Saya suka dia, Bu.
Risa, ini uang buat beli ayam, daging, dan ikan.
Supaya kamu dan adik kamu itu bisa makan makanan yang bergizi.
Jadi sehat, ya.
Dan semua makanan yang mahal ataupun yang enak, kamu beli semuanya.
Kalau uangnya kurang, bilang sama ibu.
Maaf, Bu, tapi Risa nggak bisa pakai uang ini buat beli makan.
Oh, kamu ngerasa udah bisa dapat uang banyak?
Jadi berani nolak.
Risa dan Diki mau makan dari uang halal, Bu.
Kita beli makanan pakai uang hasil kerja Risa aja.
Kita lebih baik kelaparan daripada harus makan dari uang haram itu, Bu.
Semakin hari, ibu semakin dibutakan oleh uang.
Semakin kasar.
Dengan saya dan adik saya.
Kamu gak coba minta tolong sama tetangga?
Saya nggak bisa lapor ke tetangga.
Ibu selalu mengancam.
Dan yang paling membuat saya kecewa.
Ibu menjual saya ke lelaki.
Pulang.
Ibu menjual kamu juga.
Emang dia nggak puas dengan menjual cewek-cewek lain?
Ibu kamu tega banget sih.
Eh,
Aku tahu ini pasti berat banget buat kamu.
Kamu masih bisa cerita?
ibu menjual kamu juga
ibu menjual kamu juga
Saya.
Saya akan menceritakan semuanya di sini.
Ini.
Jadi malam.
Itu.
ibu menjual kamu juga
ibu menjual kamu juga
Silakan Bapak pilih.
Mereka cantik-cantik dan masih muda.
Sesuai pasti dengan selera Bapak.
ibu menjual kamu juga
ibu menjual kamu juga
Temenin Om.
ibu menjual kamu juga
ibu menjual kamu juga
ibu menjual kamu juga
Kapan hubungi aku ya.
Sama aku aja yuk.
Stok yang ada malam ini cuma mereka.
Tapi mereka semua bukan selera saya.
Kalau begitu, Bapak silakan duduk tunggu dulu.
Akan saya carikan perempuan sesuai dengan selera Bapak.
Saya buatkan teh manis dulu ya, Pak.
Bikinin teh manis buat pelanggan ibu.
Maaf ya Pak, menunggu lama.
Tapi Bapak sabar.
Sebentar lagi perempuan yang Bapak inginkan akan segera datang.
Silahkan diminum, Pak.
Saya suka dia, Bu.
Itu bukan urusan saya.
Anak ibu atau bukan.
Yang jelas saya berani bayar mahal.
Sebentar Pak.
Kamu itu harus menuruti keinginan para pelanggan Ibu.
Risa ini bukan barang yang bisa dijual.
Kamu itu harus nurut sama ibu, Risa.
Biar kita bisa hidup enak.
Jangan lakuin itu ke Risa.
Gak mau.
Risa gak mau, Bu.
Kalau kamu gak mau ngikutin apa perintah ibu.
Ibu akan masukkan adik kamu ke panti asuhan.

Nggak mau dimasukin ke panti asuhan.
Kak. Kamu.
Aja deh.
kamu tenang aja dan
aku pasti akan melindungi kamu

Ini sesuai dengan janji saya.
Terima kasih ya, Pak.
Belum pernah ada yang bayar semahal ini.
Banyak banget uangnya.
dua puluh juta zing
Sekarang kamu istirahat ya.
Ibu itu lagi banyak tamu.
Lagi banyak kerjaan.
Nanti kamu bikin ribet lagi.
Bu, sebenarnya Kak Risa itu mau dibawa ke mana sih, Bu?
Karissa itu lagi kerja.
Dia itu mau beli makanan yang banyak buat kamu.
Juga mau beliin kamu obat.
Lindungilah Karissa ya Allah.
Udah, sekarang kamu istirahat ya.
Sekarang aku punya banyak uang.
Aku jadi orang kaya.
Waktu dulu masih ada Mas Farhan.
Mana pernah aku punya.
Uang sebanyak ini.
Dan mana pernah aku melihat uang sebanyak ini.
Sekarang aku jadi orang kaya.
Coba kalau dari dulu aku punya ide jadi mucikari.
Pasti sekarang aku udah kaya raya.
Ternyata Risa itu punya daya jual yang tinggi.
Gak sia-sia aku punya anak seperti Risa.
Aku semakin penasaran sama cerita kamu.
Malam itu kamu dibawa ke mana sama